Menteri Pertanian Republik Indonesia Amran Sulaiman melakukan operasi pasar untuk menstabilkan pasokan pangan yang naik jelang Ramadan, salah satunya bawang putih.
Kementerian Pertanian bekerja sama dengan para importir kembali menstabilkan harga bawang menjadi Rp25.000 sampai Rp30.000 per kilogram.
kementerian pertanian bekerjasama dengan para importer kembali menstabilkan harga bawang menjadi rp dua puluh lima sampai rp tiga puluh per kilogram
Hal ini pun dirasakan berat oleh para pedagang maupun konsumen.
Dari kemarin pas mau puasa, kemarin Sabtu mulai naik semuanya.
Bawang putih sebulet tuh 4.000 satu.
Biasanya seribuan sebulet yang biasa bawang putih biasa.
Guna kembali menstabilkan harga pangan khususnya bawang putih yang melonjak tinggi.
Kementerian Pertanian bekerja sama dengan para importir bawang ikut menstabilkan kembali harga pangan.
Dan meningkatkan kembali penjualan yang sempat turun karena tingginya harga.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman melakukan operasi pasar pangan ke beberapa pasar.
Amran bersepakat dengan perwakilan 14.
Importir yang memasok bawang ke wilayah-wilayah Indonesia.
Untuk memastikan harga bawang tidak lebih dari Rp30.000 per kilogram selama puasa, Lebaran,
Dan diharapkan dapat tetap stabil seterusnya.
Amran menegaskan akan memberikan tindakan tegas bagi para importir yang menaikkan harga.
Importirnya di samping kiri kanan saya dan sudah bertanda tangan.
Barang siapa di antara yang bertanda tangan tadi tidak komitmen.
Urusannya ini panjang.
Kami pastikan, kami sudah sepakat, dia juga bersedia dengan ikhlas di blacklist.
Tidak lagi mengimpor bawang putih.
Perlu juga kami sampaikan, hari ini kami sudah blacklist 56 perusahaan.
Yang selalu mempermainkan harga dan seterusnya.
Sehingga nantinya harga bawang putih ke depan dan komoditas lainnya.
Petaninya tetap untung.
Amran Sulaiman mengatakan untuk bulan puasa ini persediaan bawang putih mencapai lebih dari 100.000 ton.
Angka ini dua kali lipat dari penggunaan biasanya, yakni 5.000 ton per bulan.
Dengan begitu, tentunya tidak ada alasan harga bawang putih naik menjelang maupun saat Ramadan.
Pada operasi pasar ini, Menteri Pertanian juga melakukan pelepasan distribusi bawang putih.
Ke sejumlah pasar tradisional dan modern di Jakarta.
Yakni sekitar lebih dari 4 kontainer.
Sandra Insanasari, Warsa, Jakarta.